Bagaimana kabarnya teman-teman siang ini?
Kita ketemu lagi ya di chat room.
Dan hari ini, mungkin saya ulang lagi nih buat teman-teman yang baru bergabung.
Sebentar, saya dulu.
Ya, jadi siang ini saya Mayfri Syari akan ngobrol sama Pak Pandu Riono yang merupakan epidemiolog dari FKM UI.
Hari ini kita akan membahas gimana sih caranya agar selalu waspada.
Terutama menghadapi potensi lonjakan kasus COVID-19 yang bisa terjadi saat libur panjang.
Dan kita harus menerapkan 3M pastinya ya.
Memakai masker, selalu rajin mencuci tangan, dan juga menjaga jarak.
Hari ini kita akan ngobrol, kita akan tanya-tanya sama Pak Pandu.
Saya masih menunggu kehadiran dari Pak Pandu.
Sambil menyapa juga teman-teman.
Sudah bergabung. Terima kasih banyak sudah bergabung.
Kalau teman-teman ada pertanyaan, boleh diberikan pertanyaannya.
Bisa ditulis pertanyaannya.
Sambil kita menunggu kehadiran Pak Pandu.
Masih sehat kan?
Masih semangat pastinya ya.
Kita sama-sama menghadapi.
Ada cuti bersama.
kemudian di tanggal dua puluh sembilan
Memang tanggal merah nih.
Kemudian 30 31-nya Sabtu dan Minggu.
Itu artinya hari libur kan.
Jadi ada libur panjang dari 28 sampai tanggal 1 November.
Nah, yang harus diwaspadai adalah
Adanya lonjakan kasus.
Atau sejumlah orang ini.
Libur panjang gitu.
Memanfaatkan momen libur panjang ini.
Untuk pergi ke tempat-tempat yang.
Mungkin kemudian tidak menerapkan protokol kesehatan gitu kan.
Makanya pemerintah juga sebenarnya sudah menyatakan.
Bahwa mengimbau kepada masyarakat untuk sebaiknya tidak.
Tetap di rumah saja.
Dan jika memang harus keluar rumah,
Selalu menerapkan protokol kesehatan.
tokoh kesehatan nah ini ada beberapa
Teman-teman yang sudah bergabung di sini.
Yang katanya juga berbagi saran nih.
Biar kegiatan di rumahnya tidak membosankan.
Ada berbagai cara katanya.
Ada dari Ran Rakoy.
Hai, selamat siang.
Dia bilang, pelihara ikan koi.
Aja salah satunya sebagai.
Tidak bosan di rumah saja.
Oke, menarik ya.
Mungkin ada teman-teman yang suka nonton drakor.
Atau suka nonton apa ya?
Serial gitu kan.
Mungkin bisa dimanfaatkan di momen.
Liburnya itu untuk rehat.
Sejenak dari pekerjaannya yang WFH.
Kegiatan yang menyenangkan.
Tapi tetap di rumah saja.
Oke, saya masih menunggu kehadiran.
Pak Pandu ya.
Masih semangat nih buat di rumah aja.
Oke, Pak Pandu sudah di sini.
Tanpa berlama-lama lagi.
Kita akan membahas tentang
Bagaimana cara kita benar-benar bisa.
Mewaspadai dan mengantisipasi.
Lonjakan kasus terutama saat libur panjang.
Selamat siang, Bapak.
Apa kabar? Aduh, susah sekali.
Bapak bagaimana kondisinya?
Bisa bergerak gini nggak sih? Nggak bisa ya? Nggak bisa ya.
Di kolom komentar. Nanti kita juga sambil tanyakan ke Pak Pandu. Bapak kondisinya sehat-sehat.
Pak ya. Iya. Iya Mbak, aduh seneng nih, udah lama nggak ketemu kita ya. Udah lama nggak ketemu Pak.
Kalau kita ngomongin kasus COVID nih Pak, ini kan kasus pertama itu di bulan Maret. Sekarang berarti
Udah 7 bulan ya Pak ya, sejak kasus pertama. Tapi kalau Bapak sendiri melihatnya, tingkat kewaspadaan.
dan kepatuhan masyarakat tuh gimana sih pak makin patuh karena takut atau makin waspada atau malah
Makin patuh karena takut atau makin waspada atau malah makin santai-santai, Pak? Iya, itu yang membingungkan. Dulu tuh orang pada takut ya. Pada awal tuh pada
Pada waktu pelonggaran itu udah mulai nggak takut, ya kan? Dan makin hari makin nggak takut gitu. Jadi sering.
Melanggar. Pakai masker sih pakai masker, tapi cuma nutup di mulut atau gantung di dagu gitu kan.
Jadi menurut saya sih jadi ini apa? Nggak usah takut. Kalau anak muda tuh nggak takut karena mereka
Pada umumnya kalau terinfeksi pun tidak bergejala.
Gitu. Tidak bergejala atau gejalanya ringan. Ah, kalau kena COVID gue nggak sakit ini. Nah, itu yang
Seringkali terjadi. Tapi dia lupa tuh, lupanya apa? Karena sebenarnya dia bisa menjadi penular.
Pada keluarganya, pada pacarnya, pada orang tuanya.

Gitu ya, sudah umurnya sudah di atas 40 atau 50 tahun, itu biasanya kalau kena itu sebagian akan.
Masuk rumah sakit. Oke, apalagi mereka-mereka yang punya juga penyakit penyerta ya Pak ya, atau komorbid.
Itu juga harus waspada juga ya Pak ya. Nah, itu tadi kita ngomongin kepatuhan masyarakat. Itu tadi Pak Pandu sempat
Ngomong ini saya di sini tetap membawa masker, bahkan sampai kalau dalam sehari itu bawanya lebih dari.
Satu, karena kan kita memang harus mengganti masker secara rutin ya Pak ya, sesuai dengan kampanye.
Dari BNPB kan, si ingat pesan ibu itu terus menerapkan juga 3M ya Pak, salah satunya memakai masker. Yang tadi.
Pak Pandu sering bilang, pakai maskernya.
Cuma menutupi mulut saja gitu, atau mungkin kalau ketemu teman yang dianggap akrab gitu.
Langsung dilepas maskernya, itu yang harus diwaspadai. Nah, gimana sih Pak caranya memastikan
Bahwa tingkat kepatuhan masyarakat ini kemudian bisa tinggi? Karena kalau kita bicara soal menekan
Angka kasus COVID-19, kepatuhan masyarakat menjadi kunci ya, Pak. Iya, jadi memang sadar.
Bahwa sebenarnya kan penyakit ini gampang-gampang dihindari.
Tapi perlu disiplin gitu. Apalagi kalau ada kegiatan keluar gitu dari rumah ya, ketemu banyak orang.
Nah itu kita nggak tahu di antara orang begitu banyak, itu siapa yang membawa virus gitu kan.
Kalaupun kita belum kena. Jadi sekarang pun sudah yang seorang sudah kena pun bisa terkena lagi. Nah, jadi.
Tidak ada jaminan bahwa orang yang terkena itu akan punya imun yang cukup mampu mencegah penularan lagi.
Sudah banyak kasus-kasus yang dilaporkan mungkin terjadi reinfeksi. Jadi jangan, ah, saya
Lagi memakai masker, jangan, nanti bisa kena lagi gitu. Ya, nah ini menurut saya perlu kita sadari.
Jadi 3M itu ternyata kalau M saja pakai masker itu nggak cukup. Karena apa? Kita mungkin proteksinya.
Harus pakai masker. Kemudian kalau mencuci tangan, menjaga jarak itu makin bagus lagi. Jadi risikonya.
Jauh lebih rendah kalau kita melakukan 3M dibandingkan hanya 1M atau 2M. Ya, itu kenapa.
Konsepnya 3M. Kemudian sekarang ada 3C sebenarnya, Mbak. 3C itu adalah crowding. Jadi close close area. Jangan
Masuk ke area-area yang memang tertutup, ventilasinya kurang bagus. Kemudian crowded, jangan masuk ke
Tempat-tempat area yang banyak kerumunan orang. Ya kan? Dan satu lagi, jangan ini apa, jangan banyak.
Bicara conversation tuh kalau di ruang tertutup jangan banyak ngomong gitu. Karena akan banyak.
Kemungkinan terjadi semburan daripada droplet kita. Apalagi pakai teriak-teriak gitu.
Kan. Jadi dalam situasi seperti itu ya dengan kewaspadaan seperti itu, insya Allah kita nggak akan kena.
Karena itu vaksin kita sekarang tuh itu. Vaksin kita, nggak usah nunggu vaksin yang akan datang, karena
Belum tentu proteksinya seperti yang kita lakukan sekarang dan sekaligus juga bebas efek samping.
Yang kita harus yakini. Dan itu semua bisa dilakukan.
Dari diri kita ya Pak, tanpa menunggu uji tahap 1, tahap 2, tahap 3, tapi kalau kita menggunakan
Masker itu tadi bisa kita lakukan dari diri sendiri juga dan bisa melindungi orang lain.
Nah Pak, ini sebentar lagi yang ada di depan mata adalah momen libur panjang Pak. Tadi saya sempat.
Bilang di awal kepada teman-teman yang sudah bergabung dari tanggal 28, 29, 30, 31 sampai 1 November. Tuh udah lama banget ya, Pak.
Walaupun di rumah aja bagi sebagian orang selama 7 bulanan ini, tapi momen libur panjang ini juga.
Dinilai bisa menjadi satu waktu yang tanda kutip akan dimanfaatkan gitu Pak untuk bisa refreshing gitu.
Nah, rekreasi, rekreasi. Rekreasi, betul Pak. Apalagi sejumlah tempat juga sudah mulai buka. Ini tadi ada pertanyaan.
Dari teman-teman di sini mungkin sekalian saya bacakan ya Pak ya. Ada yang bilang gini nih Pak tadi.
Sebentar Pak, ada yang menyatakan bahwa gimana ya kalau tempat umum saja sudah buka gitu kan, tempat.
Wisa dari Riza_Dodolan, dia bilang, tempat hiburan sudah mulai buka, wisata sudah buka.
Mall sudah buka. Lalu bagaimana gitu kan? Maksudnya untuk tetap bisa berada di rumah saja rasanya juga.
Banyak faktor-faktor yang mempengaruhi untuk bisa keluar gitu kan, Pak. Nah, boleh diingatkan kembali, Pak.
Apa bahayanya, apa saja bahayanya jika kita memaksakan untuk keluar rumah, untuk tidak menerapkan.
Jadi kalau di rumah saja itu aman, tapi kalau terlalu lama di rumah saja bisa bete kan, bisa.
Depresi juga gitu loh. Jadi memang perlu penyegaran. Nah, ini problemnya adalah kita keluar rumah pada
Saat semua orang keluar rumah. Kalau liburan kan gitu. Jadi banyak orang yang keluar rumah dan kita.
Juga keluar rumah. Nah, ini saran saya sih satu tadi, kalau kita mau cari.
Hiburan, tempat itu cari yang tempatnya terbuka, ya kan? Jadi kalau mau wisata, wisata yang terbuka.
Wisata alam itu risikonya rendah dibandingkan dalam ruangan tertutup. Terus kedua, kalau ada
Kerumunan, jangan didatengin, lebih baik cari tempat lain, ya kan? Jadi itu penting juga. Ketiga,
Kalau lagi di dalam ruangan, ya Bu, kita nanti harus juga masuk ke dalam ruangan gitu. Jangan banyak ngomong.
Misalnya masuk ke kendaraan umum, public transportation, kita pakai masker semuanya. Ya udah, nggak usah ngomong.
Diem aja juga kalau menghindar kalau ada orang ngomong kita menjauh gitu kan, atau dia kita ingatkan.
Jangan jangan ngomong gitu. Jadi itu salah satu. Ketiga adalah memang 3M tadi. Jadi kalau tempat-tempat.
Wisata tuh sekarang saya bujuk supaya semua.
Akan menjaga jarak, bisa menjaga jarak. Jadi dan kalau perlu harga tiketnya itu sudah termasuk.
Dipakai, dikasih masker. Ya, itu penting juga tuh. Kalau ada orang yang lupa, wah, masker ketinggalan di mobil atau masker.
Rusak selama perjalanan, ada masker yang baru yang disediakan oleh tempat wisata. Terus kemudian kalau
Memang ada tempat wisata yang harusnya juga ngasih motivasi kepada pengunjung itu misalnya kalau selalu.
Di dalam tempat wisata itu selalu pakai masker, menjaga jarak, ada yang mengawasi.
Oh, dia akan dapat voucher. Dikasih tahu nih, kalau Bapak dan Ibu nanti di dalam ruangan, di dalam tempat wisata ini selalu 3.
Voucher gratis untuk akan datang. Nah, seperti itulah harus ada motivasi, karena kalau jangan
Dihukum melulu. Masyarakat kan kalau nggak pakai masker dihukum suruh push up dan sebagainya. Sekarang.
Fasenya fase memotivasi. Oke, jadi motivasi juga agar yang patuh juga bisa jadi semakin semangat untuk patuh ya Pak ya? Iya.
Iya gitu. Jadi ini menurut saya zamannya udah harus berubah gitu. Orang tuh.
Senangnya menghukum sih, bukan mengasih hadiah. Kalau saya sih senang dikasih.
Hadiah. Kayaknya sebenarnya siapa sih yang nggak senang dikasih hadiah ya?
Pak ya. Jadi mungkin pola itu bisa diterapkan di sejumlah tempat wisata. Tapi balik lagi Pak, tadi kita
Bicara soal bahayanya, kalau memang benar-benar dilakukan gitu kan, dan takutnya sejumlah wisatawan.
Ini kemudian karena saking semangatnya, euforia untuk berwisata lagi setelah sekian lama.
Akhirnya lupa nih sama kaidah yang 3C dan 3M.
Tadi gitu, Pak. Sebenarnya apa sih, Pak, bahaya yang bisa dihadapi ketika memang nanti kita
Abai terhadap protokol kesehatan? Ya, bahayanya ya kita bisa terinfeksi gitu. Jadi kan yang sekarang.
Yang tertular tuh baru 5 persenan lah gitu. Jadi masih banyak yang belum terinfeksi. Jangan.
Sampai terinfeksi. Karena kita tidak tahu ini virus kalau udah masuk ke tubuh kita.
Tuh mau ngapain nggak tahu, ya kan? Jadi satu itu. Kedua, kalau kita juga terinfeksi kemudian kita
Tidak sadar kita menularkan pada orang lain. Nah ya, jadi ini juga bisa menularkan pada anggota terdekat.
Kita. Apakah serumah, apakah satu kos, ya kan? Dan ini yang harus diperhatikan. Dan yang paling
Penting adalah dalam liburan panjang ini sering kali itu ada kumpul-kumpul keluarga. Kumpul-kumpul.
Keluarga itu biasanya merasa ada anggota keluarga yang udah lama ketemu kan pengen arisan atau mau apa gitu, kumpul, mereka lupa.
Tuh karena merasa sudah familiar, wah nggak mungkin lah dia beresiko kena gitu kan, dan aman gitu. Jadi ya.
Kadang-kadang jadi abai. Kemudian ada klaster arisan. Kita udah melapor nih beberapa minggu lalu sudah banyak.
Klaster arisan. Kemudian nanti klaster liburan tuh klaster liburan pertemuan-pertemuan keluarga. Nah, ini yang menurut saya.
Harus difahami, kadang-kadang kita abai karena kita ketemu orang-orang yang kita kenal dengan baik. Kalau
Kita ketemu orang yang tidak kenal, kita benar waspada. Tapi begitu ketemu orang yang kita kenal, ah.
Kita lupa, kita lepas masker. Apalagi ketemu orang tua kan nggak enak pakai masker terus, ngomong pakai.
Masker. Padahal kalau kita pakai masker ketemu orang yang lebih tua itu lebih sopan karena kita melindungi.
Iya, dan yang harus diingat yang tadi Bapak sampaikan ya, bahwa virus ini juga ada masa.
Inkubasinya, mungkin sejumlah orang.
Yang tadi Bapak bilang bahwa tidak merasa ada gejala, tapi mungkin ketika dites ya dia positif.
Gitu kan, Pak. Dan kalau kita mengacu pada momen libur panjang di Agustus lalu, ini memang benar.
Adanya ada lonjakan kasus akibat adanya libur panjang di bulan Agustus. Jadi memang benar-benar.
Harus waspada ya Pak ya, mungkin merasa baik-baik saja, tapi belum tentu baik-baik saja setelah.
Liburan itu nanti. Iya, betul sekali. Itu kan.
Waktu ketika liburan panjang itu terjadi peningkatan kasus yang luar biasa, sampai di Jakarta dilakukan.
Pengetatan karena orang yang kasus yang terinfeksi banyak mungkin tidak semuanya bisa dites ya, tapi.
Pengetatan. Tapi kan pengetatan nggak bisa lama-lama.
Sebenarnya kuncinya karena tadi abai, abai jadi kasusnya meningkat jauh. Kita janganlah.
Kan kemudian juga di 10 provinsi tiba-tiba terjadi peningkatan, bukan hanya Jakarta, di Bali apalagi di.
Karena sebagian mereka yang terinfeksi kan orang udah usia di atas 50 tahun dan masuk rumah sakit.
Akhirnya ada yang meninggal. Itu tadi semuanya memang benar-benar kita harus waspada karena lagi-lagi.
Kita nggak tahu nih sebenarnya kita positif tapi OTG atau justru kita menjadi.
Carrier dan itu yang takut ya Pak ya, bisa membahayakan orang-orang yang tersayang gitu.
Pak, tapi kalau kita bicara soal libur panjang, pemerintah sudah menetapkan aturan cuti bersama.
Meskipun di saat bersamaan Presiden Joko Widodo juga menyatakan bahwa sejumlah pihak ini harus.
Tetap waspada gitu kan dan mengingatkan bahwa bulan Agustus ada lonjakan kasus gitu kan. Jadi.
Sebaiknya di rumah saja gitu. Kemudian Kepala BNPB Pak Doni Monardo juga sudah menyatakan bahwa.
Kembali lagi mengingatkan, diimbau.
Di libur panjang ini untuk tetap di rumah saja gitu. Karena itu Ya, Pak ya. Ya, Pak, yang terbaik sih di rumah saja.
Tapi kan sering kali godaan untuk keluar rumah gede sekali karena teman-temannya keluar.
Rumah semua. Biasanya ini yang paling godaan paling besar adalah arisan keluarga, reuni keluarga.
Reuni sekolah, pokoknya reunian lah. Ini yang menjadi godaan terbesar untuk mau tidak mau tinggal di rumah.
Yang sebaiknya kita lakukan memang benar-benar harusnya di rumah saja kan Pak, untuk tidak ke mana-mana gitu kan? Iya.
Tapi kan godaannya, maksud saya itu, godaannya itu yang kadang-kadang nggak bisa orang di rumah saja. Ah, aman gitu.
Kata-kata ah aman itu membuka peluang tadi abai.
Mungkin Bapak bisa sambil berbagi info juga nih Pak, kalau Pak Pandu.
Kalau di rumah saja biasanya untuk mengatasi.
ngapain aja pak
Ini apa? Untuk exercise ya.
Kemudian juga banyak.
Berkebun. Nah, sekarang tuh.
Jadi tema yang baik tuh berkebun tuh.
Dan mindahin tanaman gitu.
Jadi ternyata seneng.
Ternyata subur juga tanaman.
Jadi ada bunganya, ada.
Jadi ternyata fun gitu.
Tinggal di rumah kalau kita punya.
Iya, tadi sejumlah.
Teman-teman ini juga udah ada yang bilang nih Pak.
Katanya kalau mereka tuh biasanya drakor.
Katanya gitu ada.
Teman-teman di sini yang bilang.
Kalau aku hobinya drakor, menghabiskan di rumah saja.
Mendingan kita nonton drakor aja.
Katanya gitu kan.
Pak Pandu juga berapa orang nggak, Pak? Enggak ya? Terus ada yang
Enggak drakor malah.
Nontonnya Netflix ya Pak ya.
Bisa dibilang senang juga nih, Pak.
Ada teman-teman di sini yang juga.
Menyuarakan untuk tetap di rumah saja.
Dan benar-benar terus menerapkan si protokol 3M itu.
Dan selalu ingat pesan ibu.
Seperti tagline-nya dari.
Jadi tinggal di rumah saja itu.
Santai, apa tidur-tiduran.
Jadi jangan juga tidur-tiduran.
Nanti malah jadi nggak bagus gitu.
Orang jadi frustasi.
Nonton film tuh paling lama 2 jam juga udah bosen ya kan.
Pertama, nyoba resep baru.
Jadi kuliner tuh jadi chef gitu kan.
Kemudian kalau ada resep baru.
Kemudian bisa berkebun.

Ada orang yang suka.

atau ada orang yang bisa bikin lagi gitu kan

bisa melukis gitu kan

Yang sebenarnya kita bisa gali gitu.
Ternyata kita punya bakat gitu loh.
Kita punya bakat.
Apalagi sekarang kita bisa melakukannya belajar dari Google.
Oh, bagaimana kemarin waktu sebulan yang lalu.
Saya belajar menggambar, gitu kan.
Jadi ternyata ngikutin aja caranya gimana.
Ada kuas, ada cat air dan sebagainya.
Ya walaupun tidak terlalu bagus, tapi.
Saya bilang ternyata saya bisa gambar juga ya.
Berarti memang momen ini sebenarnya bisa dimanfaatkan ya Pak ya.
Untuk mungkin belajar skill skill yang sebelumnya tidak kepikiran gitu.
Mungkin seperti Pak Pandu.
Biasanya belum pernah nih bercocok tanam gitu.
Sekarang jadi satu hobi baru gitu.
Terus tadi belajar gambar.
Mungkin itu juga bisa diimplementasikan ya oleh teman-teman yang saat ini lagi nonton nih.
Untuk bisa tetap di rumah saja.
Memanfaatkan momen libur panjang ini.
ya potong lewat dari tanggal satu november nanti tiba tiba punya sebuah video yang bisa di upload di youtube ya

apa cuan juga ternyata.

Apalagi kalau bisa bikin masker bagus.
Sekarang tuh masker tuh model-model gitu.
Jadi saya ada baju yang kelebihan kain.
Dulu saya waktu kecil sering membantu ibu saya ngesum gitu.
Yusuf Tain gitu.
Jadi ternyata saya bisa bikin.
Masker saya yang ternyata dari bahan batik ya.
Wah, kalau nanti saya pakai baju batik ini.
Saya pakai juga masker batik gitu kan.
Jadi nyarinya kan susah, harus pesan ke Jogja atau ke mana gitu.
Jadi dan batiknya nggak semotif.
Nah, ini ada yang semotif.
Jadi bisa membuat masker juga.
Jadi kan ternyata ada hal-hal yang membuat kita bahagia juga.
Dengan tinggal di rumah.
Iya, itu tadi ya, bisa belajar hal baru.
Contohnya Pak Pandu jadi banyak keahlian-keahlian yang.
Sebelumnya belum terpikirkan ya Pak. Mungkin bisa dicontoh sama teman-teman. Tadi Pak.
Tadi Pak Pandu sudah sedikit menyinggung nih Pak.
Apa saja yang memang harus dilakukan oleh
Atau disarankan bisa dilakukan oleh tempat wisata.
Jika memang nanti tetap beroperasi gitu kan.
Pada masa libur panjang.
Tadi Bapak sebutkan.
Jangan lupa gitu.
Kalau bisa nih ada bundling deh.
Harga tiket masuk.
Disertai juga fasilitas.
Misalnya tambahan masker gitu kan.
Jadi buat yang lupa bawa masker, nggak ada alasan.
Tetap harus ada maskernya gitu.
Sudah disediakan gitu.
Bisa memberikan.
Kalau perlu.
Satu paket. Satu paket.
Satu paket sama hand sanitizer.
Sama hand sanitizer.
Jadi lengkap gitu kan. Iya, tapi
Dan tadi juga
Tadi Bapak juga bilang untuk bisa.
Kayak memberikan award juga gitu.
Jadi orang semakin terpacu.
Termotivasi untuk terus menerapkan.
Protokol kesehatan. Tapi di sisi lain, faktanya saat ini kan sejumlah maskapai terus.
Tempat wisata, ini justru menghadapi libur panjang ini malah buka promo, Pak. Terus kita lihat kondisi.
Tiket murah gitu kan, Pak. Terus kita lihat kondisi bahwa apa ya, untuk bisa menggunakan.
Pelayanan penerbangan itu kan hanya menggunakan rapid saja. Sementara kita tahu akurasinya juga.
Minim gitu Pak, rendah bahkan dibandingkan dengan swab test gitu. Nah, Bapak melihat kondisi ini.
Seperti apa, Pak? Berarti apa yang sebenarnya sekarang diperbaiki dengan kondisi ini? Iya, jadi gini, tes.
Itu mungkin ada gunanya ya, tapi jangan pakai tes antibody. Sekarang ada tes antigen. Tes antigen tuh.
Cuma murah dan bisa dalam waktu 1 jam swab juga, swab, tapi yang diperiksa adalah antigen.
Materi daripada virusnya. Itu jauh lebih akurat dibandingkan tes antibodi. Dan sekarang sudah banyak.
Buatan Bandung ya, buatan pabriknya di Bandung maksudnya, buatan Indonesia. Itu kerjasama sama Korea dengan
Harga yang kira-kira 200 ribuan. Jadi sangat murah ya dengan pelayanan kira-kira ya.
300 ribuan lah. Jadi itu satu contoh.
kita untuk bapak bapak sudah memilih dengan memang wordt

Kemudian apakah kemungkinan kita menderita COVID atau tidak.
Jadi teknologi ini akan berkembang dari masa-masa mendatang.
Supaya kita merasa bisa lebih rileks dan lebih aman.
Jadi jangan takut bahwa kita akan menghadapi pandemi memang lama.
Tapi ada cara-cara yang nanti akan berkembang yang membuat kita akan lebih convenient.
Oke, siap. Seiring berjalannya waktu menuju ke sana,
Mungkin hal hal itu yang bisa juga diperhatikan oleh provider provider penyedia jasa layanan wisata gitu ya Pak ya.
Atau penerbangan gitu, biar bisa memasukkan hal-hal itu sebagai syarat gitu ya Pak, untuk bisa lebih membuat secure gitu juga.
Jadi para wisatawannya paling tidak ada hal-hal yang harus dilakukan.
Oke. Sebentar lagi kita sudah harus menyudahi.
perbincangan ini, Pak.
Tadi sudah ada beberapa pesan-pesan dari Pak Pandu menyatakan bahwa.
Jangan lupa kita memang ada libur panjang.
Tapi bukan berarti libur panjang ini kita gunakan dan kita harus melakukan aktivitas.
Seperti tidak ada corona sama sekali.
Karena kasusnya masih ada dan siapa pun bisa terinfeksi.
Bahkan yang sudah pernah terinfeksi pun bisa terinfeksi kembali ya Pak?
Oleh karena itu sebaiknya di rumah saja. Ya, belum ada jaminan.
Belum ada jaminan ya Pak.
Di rumah saja.
Ya, di rumah saja bisa menyenangkan.
Tapi kalau di rumah saja tidur-tiduran memang nggak menyenangkan.
Berumah saja, beraktivitas, berolahraga, itu bisa having fun at home.
Dan cara lain yang bisa dilakukan kalaupun memang harus berwisata itu tadi ya Pak ya.
Harus menghindari tempat yang crowded, harus menghindari kerumunan.
Kalau bisa ada di
lokasi yang tidak tertutup gitu.
Perhatikan ventilasinya juga ya Pak ya.
Seperti apa di tempat wisata itu.
Dan ketika memang harus ada di ruangan tertutup.
Jangan banyak bicara.
Hindari conversationnya itu tadi ya Pak ya.
Betul sekali, Mbak.
Pak, ini ada sedikit pertanyaan, ada beberapa pertanyaan nih dari teman-teman.
Yang menanyakan kalau kita tadi soal bicara sedikit soal.
Terinfeksi kembali kan tadi berarti sudah dinyatakan bahwa.
Menurut penelitian dan menurut pengamatan Bapak bahwa seseorang yang sudah pernah COVID.
Bukan berarti dia kebal kemudian dari COVID, bisa terinfeksi kembali.
Tapi ada juga penelitian yang menyatakan bahwa orang dengan golongan darah tertentu kan kemudian.
Lebih rendah terinfeksinya gitu, Pak?
Nah, itu kalau pandangan Bapak gimana, Pak? Mungkin sedikit soal itu.
Iya, itu ada yang mengindikasikan bahwa katanya golongan darah O.
Itu lebih rendah risikonya. Tapi bukan berarti semua golongan darah O tidak terinfeksi ya.
Ada, cuman lebih sedikit. Nah, lebih sedikit dibandingkan golongan darah lain.
Kemudian dikatakan, oh lebih rendah risikonya. Tapi risikonya bukan zero.
Bisa kena juga, cuman tidak sebanyak yang punya golongan darah yang lain selain O. Itu.
Jadi konsep risiko itu relatif.
Bukan mutlak. Jadi orang bilang, oh tidak ada risiko.
Enggak ada, cuman lebih sedikit gitu aja.
Ini juga jadi pengingat ya, jangan mentang-mentang udah ada tuh penelitian yang menyebut seperti itu.
Beresiko rendah, kemudian oke, saya golongan darahnya O.
Seperti saya misalnya nih Pak, golongan darahnya O.
Kemudian oke, liburan aja karena nanti akan kebal gitu. Enggak ya, Pak ya.
Harus diingat bahwa itu tidak ada yang membuat kita kebal dari COVID.
Kecuali terus menerapkan 3M.
Memakai masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan itu tadi ya Pak ya.
Betul sekali. Itu yang masker kita, vaksin kita.
Mumpung Bapak lagi ngomongin soal vaksin, vaksin ini bisa dibilang menjadi apa ya Pak ya?
Salah satu hal yang dinanti kan Pak, terutama untuk menghadapi COVID ini gitu.
Banyak orang yang kemudian berpikir merasa ada angin segar nih Pak ketika sudah dinyatakan vaksin sudah di depan mata.
Padahal faktanya di sejumlah negara ini justru mulai karena sudah mulai prosesnya untuk uji klinis.
Sudah kelihatan nih ada beberapa vaksin yang memberikan efek samping.
Kemudian juga bahkan WHO menyebutkan bahwa vaksin itu mungkin nanti sebenar-benarnya baru akan ada di Oktober 2021.
Nah, ini gimana nih Pak? Mungkin boleh diingatkan kembali lagi kepada para penonton, viewers kita hari ini.

Vaksinnya udah ada, udah mulai uji klinis itu.
Belum, belum ada, belum ada.
bisa lipuran gitu pak
bisa lipuran gitu pak
enggak ya pak ya
Enggak. Jadi vaksin itu masih diteliti, belum final.
Ya, belum final. Jadi jangan terburu-buru.
Ya, karena kalau terburu-buru nanti kita jadi tidak tahu bahwa efek samping vaksin seperti apa.
Nah, makanya kita tunggu dulu sampai penelitiannya selesai, kemudian direview oleh para ahli, oleh.
WHO.
Ya, nanti baru disepakati, oh vaksin ini relatif aman.
Jadi vaksin juga mengandung risiko, ya kan? Tapi relatif aman dibandingkan vaksin-vaksin lain.
Dan vaksin ini mampu memberikan perlindungan kepada orang yang mendapat vaksin supaya tidak terinfeksi misalnya.
Dengan demikian maka saat itulah kita mau divaksinasi.
Jadi sabar dulu.
Karena sekarang semua vaksin.
Semua masih dalam status kandidat, sedang dievaluasi fase 3.
Belum ada yang selesai.
Nah, itu yang menurut kita harus, kenapa kita harus berhati-hati dan tetap terapkan protokol 3M tadi.
Oke, benar. Jadi yang penting adalah sekarang.
Bukan berarti vaksinnya akan bisa menjawab pertanyaan menghilangkan virusnya.
Harus diingatkan itu ya Pak ya?
Ada vaksin pun nanti.
Bukan berarti virusnya hilang.
Tapi yang harus terus kita lakukan adalah terus menerapkan si 3M itu tadi.
Menjaga jarak, memakai masker, dan rajin mencuci tangan.
Karena itulah yang bisa kita lakukan dan itulah yang harus kita lakukan di masa seperti ini.
Dan lagi-lagi ya Pak ya, kita sih kalau bisa mengimbau untuk tetap di rumah saja.
Termasuk saat libur panjang ini.
Baik, terima kasih banyak Pak Pandu sudah bergabung bersama kami siang hari ini.
Terima kasih, Mbak.
Berarti Sama.
Siap, mungkin bisa dicontoh ya Pak tadi tips-tipsnya, kegiatan-kegiatan yang bermanfaat.
Dan kegiatan-kegiatan yang menyenangkan.
Saat berada di rumah saja ala Pak Pandu, bisa bercocok tanam, bisa belajar ngegambar ya Pak.
Nyoba masak ya. Tapi ingat, jangan Jadi tapi masak.
Masaknya gampang-gampang aja.
Yang gampang-gampang aja bikin sayur lodeh gitu.
Oke, siap. Nanti kita tunggu update-annya di Instagram Pak Pandu ya.
Oke, terima kasih.
Baik, terima kasih banyak Bapak sudah bergabung bersama kami siang hari ini.
Terima kasih informasinya. Sehat selalu ya, Pak.
Terima kasih, Mbak Mei.
Sehat selalu, sehat semuanya ya yang ikut acara ini.
Baik, terima kasih Pak. Sehat-sehat.
Oke, itu tadi perbincangan kita bersama dengan Pak Pandu Riono, epidemiolog dari FKM UI.
Tadi kalau saya boleh ngerangkum sedikit nih, lagi-lagi diingetin Pak Pandu untuk tetap berada di rumah saja.
Libur panjang sih memang ada.
Tapi bukan berarti ini menjadi momen kita untuk lupa kalau COVID-19 masih ada, virus coronanya masih ada.
Jadi jangan lupa untuk terus menerapkan 3M.
Ingat pesan ibu.
Dengan tetap memakai masker.
Pakai masker, menjaga jarak, dan rajin mencuci tangan.
Cuci tangannya juga harus benar ya.
Detik minimal, terus menggunakan sabun dengan kadar alkohol gitu ya, antiseptik, dan juga dengan air mengalir.
Nah, tadi ada pesan sih, kalaupun memang mau tetap liburan, dihindari saja tuh menerapkan konsep 3C.
Jadi hindari tempat-tempat yang crowded, yang rame banget.
Hindari kerumunan, harus tetap jaga jarak.
Terus juga hindari tempat-tempat yang tertutup.
Mungkin wisata alam bisa jadi salah satu alternatif, tapi kalau bisa sih di rumah aja ya.
Terus yang ketiga adalah.
Jadi lebih baik hindari saja pembicaraan itu karena apa?
Karena kalau misalnya kita ngobrol, itu tuh ada potensi droplet-dropletnya itu bisa keluar.
Oke, terima kasih sekali lagi teman-teman.
Jangan lupa kita semua harus waspada akan lonjakan kasus yang bisa terjadi.
Pada masa libur panjang ini kalau kita abai.
Karena kalau misalnya kita mau cepat-cepat berakhir pandeminya,
Setiap dari kita harus benar-benar menerapkan protokol kesehatan.
Dan terus melaksanakannya di kehidupan sehari-hari.
Baik, terima kasih banyak teman-teman.
Jangan lupa untuk gabung di chatroom lainnya.
Akan ada nanti, jadi update terus informasinya di Instagram.
@cnnindonesia.
Dan jangan lupa nonton juga CNN Indonesia TV di Transvision.
Terima kasih semuanya, sehat selalu ya.